KPK kembali menggeledah sejumlah ruangan di Pengadilan Negeri Balikpapan.
Pasca penangkapan Hakim Kayat dan dua tersangka lainnya.
Mahkamah Agung akhirnya memberhentikan sementara Hakim Kayat.
Kayat diduga menerima uang agar menjatuhkan vonis bebas.
Kepada seorang pengusaha yang menjadi terdakwa dalam kasus sengketa lahan di Balikpapan.
Pasca operasi tangkap tangan Hakim Kayat dan dua tersangka lain.
KPK kembali menggeledah sejumlah ruangan di Pengadilan Negeri Balikpapan, Kalimantan Timur.
Penggeledahan dilakukan sejak Senin pagi hingga siang.
Namun saat akan dimintai konfirmasi, pihak Pengadilan Negeri Balikpapan belum bersedia berkomentar.
Pejabat utama Pengadilan Negeri Balikpapan belum mau menemui wartawan.
Masyarakat pun menyambut baik upaya pembersihan praktik suap di lembaga peradilan.
Sementara itu Mahkamah Agung kirinya memberhentikan sementara Hakim Kayat.
Kayat diduga menerima uang agar menjatuhkan vonis.
Bebas kepada seorang pengusaha yang menjadi terdakwa dalam kasus sengketa lahan di Balikpapan. Adanya.
Selain diberhentikan sementara, mulai 1 Juni mendatang.
Memberhentikan sementara dari jabatan negeri, pegawai negeri sipil, garis miring.
Hakim tersebut di bawah ini.
Garis miring tanggal lahir Purworejo 2 Februari tahun 1900.
Sebelumnya, Hakim Pengadilan Negeri Kayat terjaring operasi tangkap tangan KPK pada Jumat 3 Mei lalu di Balikpapan.
Tim Liputan CNN Indonesia.